Saudara, rekapitulasi suara di KPU Jawa Timur telah selesai dilakukan.
Ketua KPU Jawa Timur meminta warga bersabar menunggu hasil resmi yang akan diumumkan oleh KPU RI.
Meski tidak sesuai dengan tepat waktu, namun rekapitulasi suara di Jawa Timur sudah selesai dilakukan.
Semula rekapitulasi seharusnya selesai pada tanggal 8 Maret, namun baru selesai dilakukan pada 11 Maret.
Dan KPU Jawa Timur menyebutkan selain proses penghitungan suara, penandatanganan berita acara pada atau dari partai politik juga memakan waktu yang lama.
Meski sudah selesai, KPU Jawa Timur meminta masyarakat bersabar menunggu pengumuman resmi yang akan disampaikan oleh KPU Pusat.
Ya, alhamdulillah proses rekapitulasi di tingkat provinsi sudah selesai.
Kabupaten kota atas hasil proses rekapitulasi perolehan suara, penghitungan perolehan suara masing-masing jenis pemilu.